Oh, boleh, Mbak.
Iya, ada apa?
Saya dengar tadi ada orang yang ngebatalin untuk jadi badut ya, Bu.
Kasihan anak-anak udah nungguin badut.
Beneran kamu bisa?
Berat loh kostum badut.
Saya butuh banget kerjaan ini.
Syukurlah kalau bisa.
Ayo ke dalam.
Kebetulan kostumnya udah ada di dalam kok.
Ini.
Mama itu cuma bikin gaun buat kamu sama Siva.
Eh, malah guntingnya diambil sama dia.
Ibu kamu ngamuk, semua baju digunting-guntingin.
Ibu jadi nggak punya baju lagi.
Mama udah minum obat belum?
Mama itu cuma mau bikin baju.
Kok malah obat sih?
Ma, sekarang minum obat dulu yuk.
Mama mau cepet sembuh kan?
Mama mau bikin gaun.
Kamu mau cepet sembuh kan?
Kalau yang nyuruh Siva.
Nah gitu dong, Ma.
Jadi mama harus cepat sembuh.
Soal baju-baju yang sobek itu.
Nanti aku cari gantinya ya.
Kamu mau beliin baju buat ibu?
Tapi baju kamu sendiri sobek.
Ini masih bisa dijahit lagi kok.
Aku jahit dulu ya.
Hidup kamu tuh kok memprihatinkan banget sih.
Yang jelas aku selalu bersyukur.
Kamu adalah orang yang
Kamu selalu nolong aku dan juga Syifa.
Aku doain semoga hari ini kamu dapat pekerjaan baru ya.
Yang penting kita harus berserah kepada Allah.
Sudah ditulis sama Allah.
Ini aku mau jalan sekarang.
Afif mau pergi ke mana ya?
Dia kok kelihatan sibuk gitu bicara di telepon?
Ada apa ya di panti asuhan?
Ada apa ya, kok rame banget?
Oh, ada acara ulang tahun, Mbak.
Kebetulan ada anak orang kaya yang ngerayain ulang tahun bareng anak-anak panti.
Oh gitu. Makasih ya. Iya.
Bapak gimana sih?
Kasian, Pak, anak-anak udah pada nunggu badutnya.
Oh, boleh, Mbak.
Iya, ada apa?
Saya dengar tadi ada orang yang ngebatalin untuk jadi badut ya, Bu.
Kasihan anak-anak udah nungguin badut.
Beneran kamu bisa? Berat loh kostum badut.
Enggak, Bu, saya butuh banget kerjaan ini. Nggak apa-apa.
Syukurlah kalau bisa.
Ayo ke dalam.
Kebetulan kostumnya udah ada di dalam kok.
masih ada apa
masih ada apa
Yuk.
masih ada apa apa
Ternyata kostum badut ini bukan cuma berat.
Tapi juga panas banget.
Aduh, sekarang kepalaku juga pusing.
Aku butuh pekerjaan ini.
Aku nggak mungkin berhenti cuma karena merasa kepanasan dan pusing.

Aku udah tahu itu.
Ini beda kali ini. Satu porsi aja.
Satu. Oh iya.
Porsi sih? Atau kamu lapar? Buat sepiring berdua. Ah, Papa Afif sayang. Tuh papa kamu panjang umurnya.
Enggak. Buat.
Dede Syifa jangan nakal ya.
Jangan bikin repot Mama Bella.
Tuh, katanya nggak boleh nakal ya, nak ya.
Udah siap ya?
Oh, udah ngantuk dia.
Siapa nih yang ulang tahun?
Ulang tahun nih hari ini ya?
Bella, aku rindu pada kalian berdua.
Om punya anak namanya sama dengan kamu.
Om, mau cobain kue ulang tahun aku nggak?
ini buat om ya
Ini.
om cobain ya
Banget.